Karena hanya ada dua pilihan itu yang bisa diambil oleh sepak bola, karena memang kita menginginkan sepak bola tetap berjalan.
Jakarta, di Tangsel. Nah itu gimana?
Untuk memahami sepenuhnya hubungan ini.
Makanya kalau dibilang ada coach khusus enggak.
Supaya kita tetap sehat ya secara fisik dan mental.
Kalau saya ingin didampingin, apa hal pertama yang harus saya lakukan?
Dan kemudian juga kita selalu mengingatkan ya.
Nanti kita kasih statement.
Kedua, bisa jadi juga mencelakakan orang yang dilakukan swab itu.
Semuanya diiyakan gitu.
Cepi juga memasang belasan kamera CCTV di wilayah desanya.